Kurang dari 5 bulan lagi tahapan pemilihan presiden 2019 akan mulai digelar.
Dan hingga kini masih baru Joko Widodo yang sudah mengumumkan akan kembali maju di Pilpres mendatang.
Pertemuan Jokowi dengan sejumlah elit partai pendukungnya di Istana Kepresidenan.
Untuk membicarakan pemilihan presiden 2019 menimbulkan pro dan juga kontra.
Komunikasi politik semakin gencar dilakukan di tahun politik.
Segala tindak tanduk elit politik nasional sering dikaitkan dengan pemilu maupun Pilpres 2019 mendatang.
Seperti pertemuan petinggi Partai Solidaritas Indonesia.
Yang menemui Presiden Joko Widodo pada awal Maret lalu di Istana Negara Jakarta.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Sekretaris Kabinet Pramono Anung membantah.
Pertemuan presiden dengan elit PSI bersifat politik praktis.
Serta politisi Partai Golkar Yoris Raweyai yang menyambangi.
Kantor Staf Kepresidenan pada akhir Februari lalu.
Dikutip dari detik.com, Yoris membenarkan kedatangannya ke komplek kepresidenan itu.
Untuk mewujudkan langkah-langkah konkret memenangkan Jokowi di Pilpres 2019 mendatang.
Yang terbaru, Ketua Umum Partai Perindo, Haritanu Sudibyo,
Bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Negara Senin pagi.
Kedatangan HT juga turut didampingi Sekjen dan beberapa ketua DPP Perindo.
HT menyebutkan bahwa pertemuan dengan Presiden Jokowi hanya bersifat silaturahmi dan tidak melanggar aturan.
Tadi lebih banyak Bapak Presiden memberikan arahan supaya normatif ya.
Bahwa kita marilah pesta demokrasi ini kita lakukan dengan berintegritas.
Semua aturan kita ikuti.
Saya rasa kita tidak melanggar aturan.
Minta waktu dan diterima itu saya rasa satu silaturahmi yang baik.
Langkah Presiden Joko Widodo yang menggunakan fasilitas negara bertemu dengan sejumlah
Elit partai pendukungnya di tahun politik dinilai sebagai sebuah kekeliruan oleh lawan politiknya.
Dikutip dari detik.com, Wakil Sekjen PKS Mardani Alisera mengatakan,
Presiden Joko Widodo offside dan tidak boleh menggunakan fasilitas negara untuk kepentingan politik praktis.